Tapi memang hebat sih Ronaldo ya.
Susah cari pengganti seperti Ronaldo tadi itu.
Makanya ya dibayar mahal sampai 9 miliar rupiah per minggu gajinya.
Itu dia ya kenapa ya.
Memang wajar kalau Ronaldo kepingin ada 7 anak dalam hidupnya?
Karena gajinya gede banget.
Tapi sukses, semoga makin gemilang ya untuk Juventus nantinya ke depan bersama dengan Ronaldo.
Oke, nah berikutnya pemirsa, kabar menggembirakan juga datang dari pesepak bola dalam negeri.
Tepat di hari ulang tahunnya yang ke-18.
Pemain muda Indonesia Egy Maulana Vikri resmi menjadi pemain klub Polandia Lechia Gdansk.
Aturan tenaga kerja Uni Eropa memang mewajibkan usia minimal pemain menandatangani kontrak profesional adalah 18 tahun.
Egy Maulana Vikri resmi berstatus sebagai pesepak bola profesional usai manajemen klub Polandia Lechia Gdansk.
Mengumumkan Egy telah menandatangani kontrak dengan durasi.
Sudah pernah diperkenalkan oleh Alessia Gdansk pada 11 Maret lalu.
Namun kontrak pemain kelahiran Medan tersebut baru akan berlaku setelah ia berusia 18 tahun.
Hal itu tak lepas dari aturan Uni Eropa soal pekerja profesional yang mewajibkan usia minimal pemain menandatangani kontrak profesional.
Egy telah menjalani pramusim bersama klub asal kota Lechia tersebut.
Bahkan Egy selalu tampil dalam 5 laga uji coba Lechia Gdansk dan mencatatkan 4 kemenangan dan sekali kekalahan.